Turut dibawa polisi.
Perangkat desa setempat mengungkapkan.
Sementara itu dari ibu kota Jakarta.
Kombes Pol Yusri Yunus.
Yakni pria berinisial HH.
Sampai dengan saat ini.
Sampai dengan saat ini.
Tetapi ini masih didalami.